Medan, diduga pelaku berjalan di halaman apel tersebut.
Tidak beberapa saat di depan kantor bagian operasi.
Polrestabes Medan, pelaku meledakkan diri.
Kita belum tahu apa rangkaian daripada ledakan tersebut.
Apakah high explosive atau apa.
Saat ini tim sedang bekerja.
Densus 88 anti teror dalam tim.
Polrestabes Medan, Polda Sumatera Utara sedang bekerja.
Untuk melakukan proses selanjutnya.
Apakah jaringan ini masuk dalam jaringan apa dan lain-lain.
Saat ini kami sedang bekerja.
Tentunya kita sedang melakukan perimeter aman.
Agar tidak terjadi hal yang tidak diinginkan.
Berapa orang Pak pelakunya?
Diduga informasi pertama.